Ini saya mencabut laporan saya yang saya laporkan kepada Polres Metro Jakarta Selatan.
Masih segar dalam ingatan publik.
Aksi arogan seorang pengemudi mobil SUV hitam merusak sedan kuning di Kebayoran, Jakarta Selatan.
Pada Minggu dini hari 12 Februari lalu.
Pelaku memecahkan kaca depan mobil korban menggunakan airsoft gun dan pedang samurai.
Perusakan ini dilakukan setelah pengemudi mobil itu ditegur oleh korban.
Yang juga pengemudi taksi online.
Karena mengemudi berlawanan arah dengan jalur kendaraan.
Jumat siang pengemudi sedan kuning Ari Widianto yang kendaraannya dirusak oleh Giorgio Ramadan.
Pengemudi mobil SUV hitam sepakat mencabut laporan kepolisian di Polres Metro Jakarta Selatan.
Ari Widianto mengaku telah sepakat berdamai dengan pelaku.
Pihak keluarga Giorgio Ramadan mengaku kepada korban akan bertanggung jawab.
Menanggung semua biaya kerugian yang dialaminya.
Adapun alasannya karena ada itikad baik dan permintaan maaf dari saudara Driyo kepada saya dan keluarga.
Dan juga adanya perjanjian bahwa saudara Jojo tidak akan mengulangi perbuatannya kembali.
Dan juga ada komitmen dari Saudara Giringgo dan keluarga bahwa.
Akan mengganti kerugian atas kerusakan yang saya alami pada saat peristiwa tersebut.
Saya ingin minta maaf sebesar-besarnya ke Bapak AW selaku pemilik mobil Brio yang telah saya rugikan.
Dan saya meminta maaf atas segala perbuatan saya yang luar biasa kepadanya.
Sebelumnya, Giorgio Ramadan, 24 tahun, pengemudi mobil SUV hitam yang melakukan perusakan.
Telah mengakui perbuatannya dan meminta maaf.
Kepada korban di Polres Metro Jakarta Selatan pada 13 Februari lalu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.